Sempit, kira-kira begitu. Tapi terlalu liar juga ini kan jadi kacau gitu. Maka dicari yang paling mungkin, yang paling soft, yang paling mencerminkan ya tadi, tidak terlalu tinggi juga tidak terlalu zero gitu.
Ya, antara 4 sampai 10 lah.